Pemirsa, PT Transjakarta mulai menerapkan modifikasi jalur Transjakarta sejak Senin yang lalu.
Modifikasi ini dilakukan untuk mengurangi kemacetan akibat pembangunan infrastruktur Jakarta.
PT Transjakarta menginisiasi dua konsep, yaitu konsep rute ekspres atau melewati jalan tol.
Dan rute lintas atau melopati beberapa halte.
Kedua konsep tersebut mulai diterapkan antara lain di halte bus Transjakarta Cawang, Jakarta Timur.
Petugas menggunakan pengeras suara untuk mengarahkan penumpang.
Direktur Operasional Transjakarta Daud Yosep memaparkan konsep ini bertujuan mengurangi kemacetan sebagai dampak proyek.
Modifikasi ini pun bersifat situasional dan hanya berlaku pada jam tertentu.
Yaitu pada pukul 6 sampai 10 dan pukul 16 sampai 20 atau jam sibuk.
Untuk mengetahui informasi terkait modifikasi jalur Transjakarta, sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama saat ini.
Ya, good morning Albi. Jadi ini kan hari ketiga jalur ini berlaku.
Seefektif apa untuk mempersingkat jalur tempuh antar koridor?
Ya, good morning Prabu dan juga Daniar.
Seperti yang kita tahu saat ini kan Jakarta sedang dikepung oleh sejumlah pembangunan dari proyek-proyek infrastruktur.
Baik itu jalan dan juga proyek pembangunan infrastruktur transportasi seperti MRT dan juga LRT. Nah,
Hal tersebut membuat sejumlah jalan-jalan utama di ibu kota ini terganggu.
Dan itu juga tidak terkecuali terhadap jalur rute Transjakarta.
Yang seharusnya steril, ini juga cukup terganggu.
Maka dari itu Transjakarta sudah mempersiapkan sedikitnya ada 6 rute modifikasi yang diberikan untuk melayani warga ibu kota menuju ke sejumlah tempat.
Nah, saat ini saya berada di atas bus Transjakarta dengan tujuan PGC Cililitan untuk ke Dukuh Atas 2.
Yang ini juga baru dilakukan pada hari Senin kemarin.
Dan kita akan tanyakan kepada pengunjung, maksud saya penumpang yang ada di sini.
Bagaimana efektivitas dan juga tanggapan mereka terkait dengan bus Transjakarta rute baru ini.
Kita tanya, oke, selamat pagi Mbak, siapa namanya?
Mbak, ini kali keberapa naik bus Transjakarta di rute baru ini?
Baru pertama kalau yang ini, baru pertama.
Tanggapannya gimana sih dengan rute baru ini? Apakah bagus mempersingkat waktu atau bagaimana?
Kalau mempersingkat waktu sih belum, saya belum nyampe juga gitu.
Cuman memudahkan saya sih, iya sih, soalnya saya kan di Kuningan.
Jadi kalau karena saya dari Depok, transit dari karena busway Transjakarta dari Depok tuh cuma nyampe Cawang.

Dari Cawang itu kalau transit ke
Arah Kuningannya lebih gampang, soalnya kan kalau kita lewat via Grogol, lewat Tebet.
Itu kemarin saya nyoba itu saya sampai 3 jam di jalan.
Iya, makanya itu dan itu gila banget.
Jadi menurut saya sih ini membantu banget sih jalur ini.
Nah, kira-kira berarti besok akan menggunakan rute yang sama lagi kah untuk menuju tempat tujuan?
Kalau saya nggak telat nyampe kantor sih, ya saya pakai sih, pakai jalur yang sama sih kalau misalnya itu.
Ya, terima kasih kalau gitu Mbak ya. Selamat, semoga lebih efektif jarak tempuhnya ya Mbak ya.
Iya, semoga sih.
Semoga.
Yaitu Prabu dan juga Daniel, salah satu tanggapan penumpang bus Transjakarta yang menggunakan rute modifikasi ini.
Sedikitnya ada 6 lainnya dan beberapa di antaranya merupakan rute ekspres yang menggunakan jalan tol.
Diharapkan dengan rute modifikasi ini bisa menambah efektivitas para penumpang bus Transjakarta menuju lokasi tujuan yang ada di wilayah DKI Jakarta sendiri.
Kembali ke studio, Prabu dan juga Daniar.
Baik, terima kasih.
Albi Pratama, untuk laporan Anda memang terlihat sih ya jalannya nampak lancar.
karena kalau misalnya di jalur yang biasa ingat betul saya berhenti karena hal ini
Ingat betul saya berhenti karena harus ada pembangunan kan.
Jalurnya jadi sedikit sekali, jadi sempit.
Ya, ini semua.